Sejumlah warga di Kota Tangerang, Banten beberapa hari terakhir resah karena adanya
Wacana Pertamina akan memberlakukan pembelian LPG 3 kg dengan menunjukkan kartu tanda penduduk.
Selain itu, pembelian hanya bisa dilakukan melalui agen resmi sehingga pedagang kecil atau toko.
Kelontong tidak bisa lagi melayani penjualan LPG 3 kg. Wacana itu dikeluhkan para pelaku usaha kecil.
Yang biasa membeli LPG 3 kg di toko kelontong. Suyitno yang berdagang mie ayam salah satunya.
Kalau kita usaha kecil begini kan otomatis kalau malam kehabisan gas kita harus nyari.
Yang warung terdekat, kalau seandainya nggak ada ya mungkin ya kita harus skip, nggak ada solusinya.
Agen itu nggak ada yang buka 24 jam. Masa kita harus gedor-gedor agen jam segitu. Meski telah membuat resah sejumlah
Warga, wacana pembatasan LPG 3 kg itu ternyata belum disosialisasikan oleh Pertamina kepada
Asep, petugas subagen gas resmi mengatakan hanya mengetahuinya dari berita. Namun ia menyebut
Keberatan dengan wacana pembelian LPG 3 kg menggunakan KTP itu.
Sekedar di berita aja, Bang. Itu aja. Berita aja. Anggapannya sendiri Pak Asep seperti apa? Kalau bisa mah keberatan lah, jangan ya. Kita buat ke orang-orang kecil juga.
Iniannya. Buat subsidi ke warga-warga kecil lah iniannya. Kasihan.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Corporate Secretary Pertamina Patra Niaga Irto Ginting menjelaskan saat
Ini Pertamina sedang menguji coba pembatasan LPG 3 kg di sub penyalur atau pangkalan resmi Pertamina.
Di 5 kecamatan. Pembeli diwajibkan membawa KTP untuk melakukan pendataan. KTP pembeli LPG 3 kg.
Diperlukan untuk menyinkronkan dengan data pensasaran percepatan penghapusan kemiskinan.
Ekstrim. 5 kecamatan yang dijadikan tempat uji coba tersebar di Tangerang,
Semarang, Batam, dan Mataram. Irto menegaskan selama masa uji coba ini, warung atau
Pengecer masih bisa menjual LPG 3 kg. Tim Liputan CNN Indonesia.